Ya, ini tadi malam udah meriah sekali, Maggie, dan ini pestanya belum berakhir, malam ini juga masih ada gitu ya.
Nah, ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Karmel Mursalim di Trans Studio Cibubur di Depok, Jawa Barat.
Ya, selamat pagi Karmel. Bagaimana suasana acara HUT Trans TV 18 kemarin dan persiapan acara yang masih akan berlangsung pada hari ini?
Ya, selamat pagi Maggie dan juga Rizky.
Seperti yang kita ketahui, hari ini adalah perayaan hari kedua ulang tahun Transmedia yang ke-18.
Dan memang perayaan tahun ini berbeda dari acara tahun-tahun sebelumnya.
Karena tahun ini acara berlangsung selama 2 hari dan 2 malam di Indoor Theme Park Trans Studio Cibubur.
Kemarin pada tanggal 14 Desember merupakan perayaan hari pertama dan hari ini pada tanggal 15 Desember merupakan perayaan hari kedua.
Dan memang perayaan tahun ini hari ini bertajuk Miracle 18 dan Transmedia sendiri telah mengundang beberapa artis internasional dan juga artis lokal untuk ikut serta.
Memeriahkan hari ulang tahun mereka.
Puncak acara malam ini akan menampilkan pertunjukan dari boyband asal Korea Selatan EXO.
Selain dari itu juga akan ada pertunjukan-pertunjukan dari beberapa artis lokal seperti Raisa, Melly Goeslaw, Via Valen, dan masih banyak lainnya.
Dan Maggie dan juga Rizky, walau acara hari ini baru akan dimulai pada pukul 6.30 sore waktu Indonesia Barat.
Animo dari para pengunjung sudah sangat terasa.
Karena seperti yang bisa dilihat di belakang saya,
Sudah cukup banyak pengunjung yang hadir sejak pagi tadi dan juga bahkan hingga sejak malam kemarin.
Tadi saya juga sempat berbincang-bincang dengan beberapa pengunjung yang ada di tempat.
Dan mereka mengatakan bahwa mereka yang hadir sejak kemarin pada pukul 11 malam tanggal 14 Desember.
Mau tidak mau harus mengantri di luar arena Mall Trans Studio Cibubur.
Karena memang malnya sendiri belum dibuka dan saat ini mereka juga masih harus mengantri di luar lobi Mall Trans Studio Cibubur.
Karena Trans Studio Cibubur sendiri baru akan membuka pintu mereka pada pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat.
Mereka mengatakan bahwa mereka sengaja hadir lebih awal agar bisa mengamankan spot dekat panggung untuk bisa menyaksikan musisi-musisi favorit mereka.
Nah, Maggie dan juga Rizky, hal yang sama juga terjadi kemarin.
Di mana Transmedia telah mengundang boyband asal Korea Selatan NCT Dream untuk tampil bersama juga beberapa musisi-musisi asal tanah air.
Ari Lasso, Padi Reborn, dan masih banyak lainnya untuk hadir di perayaan hari pertama Transmedia kemarin.
Nah, kemarin para pengunjung juga telah hadir sejak pagi hari untuk dengan alasan yang sama.
Dan memang tahun ini hari ulang tahun Transmedia yang ke-18 memang berlangsung secara megah dan juga spektakuler.
Acara yang berlangsung selama 2 hari dan 2 malam ini bahkan akan ditampilkan, disiarkan secara langsung atau live di seluruh platform.
Dan bagi Anda yang tertarik untuk hadir masih belum terlambat karena memang tiket masih bisa ditemukan di tempat atau on the spot.
Dan juga bisa ditemukan online hingga pukul 7 sore waktu Indonesia Barat nanti.
Maggie dan juga Rizky.
Ya, baik Karmel, terima kasih atas laporan Anda terkait dengan persiapan jelang HUT Transmedia nanti malam.